Dia ada ancaman itu.
Telepon WhatsApp yang mulia.
Oh, dia sempat ngomong bahwa.
Siapa yang ngancam itu?
Ya, jadi dia.
Aku diancam, diancam bagaimana saya bertanya.
Berani kau naik ke atas, kubunuh kau.
Berani naik ke atas, kubunuh kau.
Dia pernah menyebut teman-temannya itu.
Dengan kalimat squad-squad gitu pernah nggak?
Tidak pernah, Yang Mulia.
Baru itu saya mendengar.